Tiara bisa mikir kayak gitu tiba-tiba?
Tiara pernah dengar.
Oma pengen Tiara punya ibu tiri.
Tapi Tiara gak mau.
Tiara mohon ya.
Mamanya Intan baik banget deh.
Aku jadi pengen punya mama kayak mamanya Intan.
Aku gak mau punya ibu tiri lainnya.
Aku ketemu mamanya Intan aja deh.
Mau ke mana sayang?
Aku nggak boleh kasih tau Oma kalau aku mau ke rumahnya Intan.
Mama kan gak suka sama Intan.
Aku nggak boleh pergi.
Ma. Oh, mau ngapain sih ke sana?
Tiara lagi bosen, Oma, di rumah.
Jadi mau main aja deh ke sana.
Boleh kan, Oma?
Ini kebetulan Oma mau pergi ketemu sama teman Oma.
Oh, enggak usah, Oma.
Tiara dianterin sama supir aja, Oma.
Oh gitu, ya udah.
Itu buat apa?
Ini cemilan, Oma, buat dibagi-bagiin.
Tiara pergi dulu ya, Ma.
Mengapa kau tak mengerti halusnya perasaanku?
Kau goreskan keraguan.
Namun ku menyayangimu.
Walau hilang percayaku.
Kamu ada apa, sayang?
Kok tiba-tiba meluk tante?
Gak apa-apa, Tante.
Aku cuma pengen peluk tante aja.
Boleh kan, Tante?
Ya bolehlah sayang.
Kamu kan temennya Tiara Manis.
Dan tante juga udah anggap kamu seperti anak tante sendiri.
Maksudnya aku, Tiara manisnya ada, Tante?
Oh, dia lagi keluar, lagi jualan gorengan.
Kalau gitu masuk aja yuk.
Tante jualannya di mana?
Di lampu merah di depan.
Sebentar lagi juga pulang kok.
Ayo deh Tante, aku nyusul ke dia aja.
Tante, aku nitip tas dulu ya.
Bu, Pak, mau beli?
Emang jualan apa, Dek?
Saya beli 10.000 ya campur.
Ngapain ke sini?
Tadi aku ke rumah kamu.
Terus mama kamu bilang kamu jualan di sini.
Kok kamu gak tunggu di rumah?
Bentar lagi gorengan aku juga udah mau habis kok.
Yaudah, aku bantuin ya.
Aku bisa sendiri kak.
Yaudah deh, 11.000 ya.
Iya, sebentar lagi aku nyampe kok tempat teman kamu.
Alhamdulillah ya Tiara, gorengan kita laku.
Yaudah, sekarang kita pulang yuk.
Seru juga ya jalan bareng sama kamu.
Makasih ya, Tiara.
Aku malah yang seneng bisa jalan sama kamu.
Jadi gini ya rasanya punya teman.
Coba dari dulu kita temenan nih, Intan.
Pasti lebih seru, ya kan?
Tante Maya sama Papa dari dulu udah nyuruh aku sih.
Mau temenan sama kamu.
Tapi dulu aku belum mau temenan sama kamu, Intan.
Kamu beruntung banget ya punya mereka sebagai keluarga kamu.
Kamu tahu nggak?
Aku manggil papa kamu Om Malaikat baik hati loh.
Masa malaikat baik hati sih?
Aku gak seberuntung yang kamu pikir, Intan.
Aku gak punya mama.
Sedangkan kamu punya mama.
Aku denger-denger sih.
Oma mau papa nikah sama Tante Luna.
Uma pengen aku punya ibu tiri.
Mama kamu gak boleh ngelakuin itu.
Tega banget sama kamu.
Sini biar tante yang bilang ya.
Tante kasih tahu sama kamu.
Ibu tiri tuh gak ada yang baik.
Semua itu jahat.
Dia tuh suka marah-marah.
Emang kamu mau dimarah-marahin?
Masa sih, Tante?
Tapi Tante Luna baik kok sama aku.
Waktu itu aku pernah dikasih boneka sama dia, Tante.
Makanya dia pura-pura baik.
Nanti juga kelihatan kok sifat dia kayak apa.
Dan malah dia akan ngerebut semuanya dari papa kamu.
Dan kamu akan dilupain.
Kok jahat banget ya ibu tiri?
Tiara, kamu mau punya ibu tiri? Pa? Ya sayang. Tiara.
Maaf ya, kamu tunggu di kamar dulu sebentar. Papa selesai.
Papa susul ke kamar.
Iya, Pa. Tante kasih tahu sama kamu, ibu tiri itu gak ada yang baik. Semua itu jahat. Dia tuh suka marah-marah. Masa sih, Tante? Tapi Tante Luna baik kok sama aku.
Waktu itu aku pernah dikasih boneka sama dia, Tante.
Makanya dia pura-pura baik.
Nanti juga kelihatan kok sifat dia kayak apa.
Dan malah dia akan merebut semuanya dari papa kamu.
Termasuk kamu. Dan kamu akan dilupain.
Wah.
Sini, sini, duduk, duduk.
Papa janji ya sama Tiara gak bakal nikah lagi.
Tiara gak mau punya ibu tiri, Pa.
Kenapa Tiara bisa mikir kayak gitu tiba-tiba?
Tiara pernah dengar Papa ngomong sama Oma.
Oma pengen Tiara punya ibu tiri, Pa.
Tapi Tiara gak mau.